Seorang ibu rumah tangga di Palembang, Sumatera Selatan.
Tega menjual bayinya seharga 20 juta rupiah.
Uang itu ia gunakan untuk membeli kebutuhan pribadi.
Serta narkotika jenis sabu-sabu.
Ibu rumah tangga bernama Fatimah alias Yanti.
Menjual bayinya AS yang masih berusia 3 bulan.
Uang 20 juta rupiah yang ia peroleh kemudian dihabiskan.
Untuk membeli kebutuhan pribadi dan sabu-sabu.
Untuk dipakai bersama teman-temannya.
Perbuatan Fatimah terungkap setelah polisi menerima laporan.
Dari suaminya, Junaidi, yang curiga setelah Fatimah.
Meninggalkan rumah dan tidak pulang selama satu bulan.
Polisi menangkap Fatimah di kediamannya.
Di Kelurahan 13 Ilir, Palembang.
Polisi menyita dua helai pakaian dan sepatu wanita.
Yang dibeli Fatimah dengan uang hasil menjual anak kandungnya itu.
Uang dari penjualan anaknya tersebut.
Keterangan yang bersangkutan.
Sebagian dibelikan barang-barang.
Ada sepatu, sendal, kemudian pakaian.
Dan juga ada beberapa.
Menurut keterangan si tersangka ini.
Dibelikan narkotika jenis sabu.
Awal Desember lalu, Junaidi melaporkan
Ia menduga anaknya itu diculik.
Ketika itu Fatimah mendampingi suaminya melapor ke polisi.
Polisi kemudian menemukan pembeli bayi.
Inisial MS di Serang, Banten.
MS pun ditahan.
Dari MS kemudian diketahui bayi dijual oleh Fatimah.
Ibu kandungnya sendiri.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Meminta kepada kepolisian.
Untuk mengusut tuntas jaringan perdagangan anak.
Kasus penjualan bayi ini.
Ini jelas-jelas sudah melakukan pelanggaran pidana. Ya.
di pasal lima puluh sembilan enam puluh delapan undang undang tiga puluh lima dua ribu empat belas
35 2014. Ini ancaman hukumannya bisa
Tahun penjara.
Kita harapkan ini harus dikembangkan.
Kita khawatirkan nanti ada jaringan ya.
Dan oleh karena itu kita minta kawan-kawan kepolisian.
Untuk menindak tegas.
Apabila memang menemukan jaringan dari penjualan bayi ini.